Friendship Run Borobudur Marathon 2023 yang sudah terjadwal sebelumnya tetap dilaksanakan di tengah kabut asap yang cukup pekat pada Minggu pagi.
Sekitar 1.000 pelari mengikuti Borobudur Marathon dan memulai lari di halaman kantor DPRD Sumatera Selatan.
Sejumlah komunitas pelari mengikuti gelaran Friendship Borobudur Marathon dengan bersemangat.
Mereka ada yang mengenakan kostum yang ikonik, mulai dari kostum tokoh pewayangan hingga kostum tokoh superhero.
Jarak yang ditempuh para pelari ini sekitar 5 km dengan start dan finish di halaman kantor DPRD Sumatera Selatan.
Data ISPU yang dirilis Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan, PM 2,5 menunjukkan angka di atas 300.
Yang artinya kualitas udara Palembang berada dalam kategori berbahaya.
Sejumlah peserta menyatakan cukup terganggu dengan kabut asap dan meminta pemerintah segera menanggulanginya.
Gimana, mengganggu nggak sih?
Sebenarnya nggak mengganggu, cuman semangatnya itu yang ngalahin ganggu apa ini tadi, tetap semangat buat lari.
Mata terasa pedih nggak atau pernapasan gimana?
Radang tenggorokan.
Banyak-banyak.
Harus banyak minum.
Saya ingin memeriahkan Borobudur Marathon.
Kita siap untuk ke Magelang ya.
Kostumnya hari ini kita pakai pasukan kerajaan.
Ini kan di tengah kabut asap, ini gimana komentarnya?
Ya, mudah-mudahan segera padam ya Kak, karena napasnya lumayan.
Sejak lari.
Oh, sesek juga ya, terasa ya?
Menurut penyelenggara acara, karena kabut asap yang cukup pekat, peserta lokal Friendship Run Borobudur Marathon tidak terlalu banyak yang ikut.
Kami melihat bahwa di Palembang itu banyak juga runner-runner yang berminat untuk ikut Bomar.
Jadi Palembang salah satu ini ke 10 kota-kota yang terakhir.
jadi kota puncaknya di palembang kota terakhir menuju ke sembilan belas november dua ribu dua puluh tiga
19 November 2023.
Cukup ramai, cukup meriah.
Mungkin kalau saya lihat terkendala asap sehingga mungkin peserta dari lokalnya kurang begitu banyak ya.
Saya kira itu.
Kota Palembang menjadi kota ke-10 atau kota terakhir penyelenggaraan Friendship Run Borobudur Marathon 2022.
Puncak acara Borobudur Run akan digelar pada November 2023 di Magelang. Dono Purwanto, Beni Apriyadi, Palembang, Sumatera.